Mengalami mati mesin saat melintas di perlintasan liar sebidang.
Sebuah minibus di Bekasi, Jawa Barat tertabrak kereta api Argo Sindoro.
Tragis, dua penumpang ibu dan anak berhasil menyelamatkan diri.
Sementara pengemudi yang juga suami sekaligus ayah korban tewas di lokasi.
Menurut saksi, kejadian naas ini bermula saat kendaraan mengalami mati mesin.
Di perlintasan sebidang tidak resmi.
Sementara dari arah Cikarang, kereta api Argo Sindoro tengah melaju kencang.
Dua penumpang, ibu dan anak, bergegas keluar dari kendaraan sehingga selamat.
Sementara sopir yang juga suami sekaligus ayah.
Tewas di lokasi usai mobilnya tertabrak kereta dan terseret hingga 1 km.
Korban diduga tetap di dalam mobil berusaha menyalakan mesin kendaraan.
Evakuasi jasad korban berlangsung sekitar 1 jam.
Lantaran kendaraan terjepit dan ringsek.
Nah, ketika mobil mogok, pemilik mobil disuruh turun sama yang jaga.
Ternyata dia bertahan, tidak mau turun.
Berupaya untuk menghidupkan mobilnya.
Tapi mobilnya tetap tidak hidup.
Lalu di sana ada kereta dari arah Jawa menuju Jakarta.
Akhirnya istrinya turun.
Kejadian, istri dan anaknya turun.
Istrinya selamat sama anaknya.
Karena memang karena mobil itu nyangkut di kereta.
Jadi harus kita gotong.
Pisahkan dengan keretanya. Korban juga ada 1 kilo, 2 kilo lah. Jadi dari

jadi jadi jadi